Sekarang kita beralih ke sepak bola nasional, 26 pemain kembali dipanggil untuk menjalani seleksi tim nasional sepak bola U22 tahap ketiga.
Di seleksi tahap terakhir ini, Luis Mia dan tim pelatih telah mengantungi sejumlah nama yang akan mengisi kerangka tim Merah Putih.
Dalam latihan Rabu sore di Karawaci, Luis Milla menekankan latihan pada situasi pertandingan, bagaimana melakukan pressing dan keluar dari pressing.
Dari tiga tahap seleksi yang sudah dijalani, ada 14 nama yang selalu dipanggil oleh pelatih Luis Milla.
Namun walau begitu, bukan berarti 14 pemain tersebut dipastikan akan masuk skuad Merah Putih karena seluruh pemain masih memiliki kesempatan yang sama.
Mia sendiri menginginkan timnas U22 yang ditargetkan meraih emas di SEA Games 2017 dapat memperagakan permainan yang cepat di mana pemain tidak terlalu lama memegang bola.
Dia selalu belajar ya, belajar bahasa Indonesia juga belajar, dan karakter pemain juga dia selalu belajar memahami dan mengerti.
Dia sangat puas dengan kondisi yang.

Rencananya, usai final Piala Presiden akhir minggu ini, Luis Milla akan kembali memanggil 25 nama untuk menjalani training camp.
Ke-25 pemain yang menjadi kerangka timnas U22 ini pada tanggal 25 hingga 17 Maret rencananya juga akan beruji coba dengan timnas Myanmar.
Sebelum tampil di SEA Games 2017 Agustus mendatang, Timnas U22 juga akan menjalani latihan di Spanyol.
Erlangga Wisnu Aji, Karawaci.